Geliat pariwisata di Bali pasca pandemi perlahan-lahan mulai meningkatkan perekonomian masyarakat Bali.
Namun di sisi lain butuh perjuangan kerja keras yang ekstra untuk memperoleh peningkatan ekonomi saat ini.
Salah satunya aktivitas buruh junjung atau pengangkut barang di pasar tradisional di Bali atau lebih dikenal dengan tukang sun.
Meski terlihat mudah, tapi pekerjaan yang umumnya dilakoni kaum perempuan Bali ini membutuhkan tenaga yang kuat demi meningkatkan status ekonomi.
Berkunjung ke pasar tradisional di Bali, ada pemandangan yang tak mungkin terlewatkan.
Selain beragam barang kebutuhan pokok yang dijajakan pedagang.
Pemandangan yang tidak asing lagi adalah keberadaan perempuan-perempuan paruh baya.
Menawarkan jasa membawa barang belanjaan yang ditaruh di atas kepala menggunakan keranjang bambu.
Ya, inilah buruh junjung atau yang bagi masyarakat Bali biasa disebut tukang suwun.
Di era modern seperti saat ini, tenaga tukang suwun masih dibutuhkan di sejumlah pasar tradisional di Bali.
Adanya permintaan dan kebutuhan akan jasa tukang suwun menjadikan aktivitas ini menjadi profesi yang tak lekang.

tukang sun di bali adalah satu dari beberapa perusahaan yang diperlukan untuk menjaga kemampuan di bali
Usia di atas 20 tahun, bahkan hingga 50 tahun ke atas.
Tukang suwun menawarkan jasa membawakan barang belanjaan pembeli di pasar.
Barang yang dibawa tak terbatas, terkadang sedikit, cukup banyak dan berat sambil berjalan puluhan meter.
Menaiki lift atau anak tangga hingga berakhir di lokasi kendaraan si pembeli.
Atas jasanya, tukang sun mendapat upah beragam.
Mulai dari 5.000.
Rp10.000 atau lebih per sekali jalan tergantung beban yang dibawanya.
Ketut Rinci Ningsih adalah satu dari ratusan tukang suwun yang ada di Pasar Badung Denpasar.
Usianya saat ini 53 tahun.
Ia telah menekuni profesinya sejak berusia 19 tahun.
Sisanya adalah keterampilan menata barang di dalam keranjang.
Agar tak berjatuhan.
Meski berat, pekerjaannya cukup untuk memenuhi kebutuhan keluarganya di rumah.
Pendapatan ya cukup-cukupin aja ya.
Kalau dapat 50.000 udah paling banyak.
Ya senang juga ya, di sini banyak teman, banyak saudara di sini dari mana-mana ada.
Suka dukanya gitulah.
Kalau habis kerja itu punggung sakit.
Ketut Rinci Ningsih yang memiliki tiga orang anak ini bekerja mulai pukul 9 pagi hingga 5 sore.
Jika beruntung, ia bisa mendapat upah lebih.
Namun dengan konsekuensi beban yang lebih berat mulai dari 30 hingga lebih dari 50 kg.
Pengguna jasa tukang sun di pasar pun mengaku cukup terbantu.
Dengan kita belanja di sini.
Kita bisa terbantu dengan adanya rekaman.
Bisa membantu ekonomi mereka.
Artinya Ibu membeli apa nih?
bawa bawa barang apa aja
Barang apa aja? Kita belanja banyak sih.
Seperti buah-buahan, sayur-sayuran.
Daging, ya perlengkapan rumah tangga.
Tidak ada keterangan pasti kapan keberadaan tukang sun di pasar-pasar tradisional di Bali muncul.
Pihak pengelola Pasar Badung Denpasar menyatakan.
Keberadaannya ada sejak pasar berdiri hingga kini.
Di Pasar Badung Denpasar, jumlah tukang sun cukup banyak, sekitar 160 orang.
Jumlahnya diperkirakan akan terus meningkat seiring permintaan dan kebutuhan di lapangan.
Sejumlah aturan pun diterapkan pihak pengelola pasar.
Ya, itu ada aturnya di bawah umur.
Buah anggur untuk anak-anak nggak boleh.
Mungkin di atas 20 tahun baru boleh.
Di sini kan di atas 40 kebanyakannya.
Jero Junjung 40 ke atas. Itu anak-anak memang aturan nggak boleh.
Saat berbelanja di Pasar Badung,
Saya pun tertarik mencoba mengangkat belanjaan yang saya beli di atas kepala layaknya tukang sun.
Diangkat. Siap.
Mau berapa? 50.
Jadi saya akan coba membawa beban ini kurang lebih.
Ini ada sekitar 10 kilo.
Bisa dibayangkan para ibu-ibu tukang sayur ini akan membawa beban seberat ini.
Bahkan lebih dari parkiran.
Ke lantai 1, 2, dan 3 dan balik lagi ke sini.
Meski hanya beberapa meter.
Rasanya berat juga membawa dan meletakkan beban di atas kepala ya.
Tukang sun hampir ada di setiap pasar tradisional di Bali.
Khususnya pasar yang beroperasi pada waktu pagi, siang, dan malam.
Dengan mengandalkan tenaga dan kepiawaian menawarkan jasa.
Keberadaan para perempuan-perempuan Bali tangguh ini terus ada.
Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.